Sampah tampaknya kini sudah bukan barang buangan lagi.
Sampah ternyata bisa menjadi barang yang sangat berharga.
Lewat ide kreatif, salah satu SMK negeri di Kota Malang
Menerima sampah yang dikumpulkan siswanya untuk membayar SPP.
Pemandangan siswa berangkat ke sekolah dengan membawa sampah seperti ini.
Terjadi setiap hari di SMK Negeri 6 Kota Malang.
Para siswa sengaja membawa sampah untuk dikumpulkan di sekolah.
Bukan untuk dibuang, tetapi dikumpulkan sebagai pengganti uang SPP mereka.
Sistem pembayaran SPP dengan sampah mulai diberlakukan di SMK 6.
Sejak 2 bulan lalu.
Caranya, setiap sampah yang dikumpulkan siswa akan dicatat ke dalam buku siswa.
Dari buku tabungan itu, maka siswa akan mendapatkan bayaran.
Sesuai sampah yang telah dikumpulkan.
Uang inilah yang akan digunakan untuk membayar SPP.
Jika bayaran sampah.
Mereka tidak cukup untuk membayar SPP.
Maka siswa hanya tinggal membayar selisihnya saja.
Sistem pembayaran baru ini disambut baik para siswa.
Mereka mengaku senang karena bisa meringankan beban orang tua mereka.
Mereka juga lebih semangat untuk mengumpulkan sampah di rumah mereka.
Sudah 3 bulan ini menabung di sini.
Biasanya sampah apa aja yang dibawa ke sini?
Seperti kertas, kayak koran itu ya.
Botol minuman. Ide awal.
Untuk menggunakan sistem ini setelah setiap bulan.
Persen dari sekitar 2 ribuan siswa SMK 6 mengajukan keringanan biaya sekolah.
Jumlah itu akan naik biasanya menjelang kenaikan kelas.
Untuk meringankan beban sekolah dan siswa akhirnya diberlakukan sistem serupa.
Selain itu, sistem ini juga untuk menanamkan jiwa cinta lingkungan dan gemar menabung kepada seluruh siswa.
Misi kami itu untuk pendidikan kewirausahaan pada anak-anak.
Supaya dia memahami tentang lingkungan di sekitarnya yang bernilai ekonomis.
Dalam menerapkan sistem ini, SMK 6 bekerjasama dengan Bank Sampah Malang.
Untuk menampung sampah-sampah yang dikumpulkan oleh para siswa.